Para orang tua siswa mengeluhkan seleksi PPDB yang dirasa memberatkan, apalagi seleksi yang berdasarkan usia.
Audiensi juga dihadiri beberapa siswa yang gagal lolos seleksi PPDB karena usia.
Ketua Komisi 10 Syaiful Huda merekomendasikan agar peraturan menteri soal seleksi PPDB berdasarkan usia di DKI Jakarta dicabut.
Kemendikbud harus bertindak cepat agar persoalan ini cepat selesai sebelum tahun ajaran baru yang dimulai Juli mendatang.
Data dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia, terdapat 75 pengaduan pelaksanaan PPDB.
Di antaranya berasal dari warga DKI Jakarta.
Sementara Komnas Perlindungan Anak menyebutkan ada 1.200 pengaduan terkait keberatan akan pelaksanaan PPDB.
Jukla Juknis Dinas Pendidikan DKI tidak sinkron dengan Permendikbud 44 tahun 2019.
Ketika ada aturan yang tidak sesuai dengan undang-undang di atasnya atau
Peraturan di atasnya, artinya wajib dibatalkan.
Karena itu kami merekomendasikan Kemendikbud mengambil sikap secepat-cepatnya hari ini kalau bisa.
Untuk berkoordinasi dengan Dinas Pendidikan DKI.
Membatalkan Juklak Juknis yang tidak sesuai dengan peraturan Kemendikbud.
Supaya membatalkan itu.
Dari 1.200 itu adalah anak-anak yang mau masuk SMP dan SMA.
Yang punya prestasi dan nilai akademik yang sangat luar biasa.
Dan sudah mengeluarkan dana besar dalam kerangka selama di rumah.
Stay at home itu dengan sekolah di rumah itu.
Prestasinya meningkat, nilai akademiknya meningkat.
Tetapi ketika masuk pada hari Rabu dan pengumuman pada hari Sabtu itu gagal semua.
Dan diperhitungkan dari 1.200-an.
Dari sekitar 332 ribu siswa pendaftar PPDB tahun ini,
Lebih dari 146.000 siswa dari semua jenjang yang lolos jalur zonasi maupun afirmasi saat ini telah melaporkan dirinya.
Sementara itu, siswa yang belum diterima masih bisa berjuang melalui jalur prestasi.
Salah satu pertimbangan melalui jalur ini selain nilai rapot adalah nilai akreditasi sekolah.
Kenapa menggunakan akreditasi?
Karena akreditasi ini juga di dalamnya menyangkut beberapa standar proses.
Standar penilaian yang ada, termasuk nilai anak-anak.
Jangan sampai nanti anak-anak dari sekolah.
A, mendapat nilai yang lebih rendah, tentunya ternyata sulit mendapat nilai itu.
Ini juga yang supaya tidak ada yang diuntungkan dan tidak dirugikan.
Untuk mengakomodir tingginya minat masyarakat menyekolahkan anaknya ke sekolah negeri di Jakarta,
Maka Dinas Pendidikan DKI Jakarta membuka jalur zonasi Bina RW Sekolah.
Maka Dinas Pendidikan DKI Jakarta membuka jalur zonasi Bina RW sekolah.
Yang rencananya akan dilaksanakan pada 4 Juli mendatang.
Jalur ini diperuntukkan bagi
Calon siswa yang tinggal dalam satu wilayah RW dengan sekolah.
Jalur ini akan menambah rombongan belajar di kelas di Jakarta dari 36 menjadi 40 siswa per kelas.
Sehingga tidak mengurangi kapasitas penerimaan siswa dari jalur lain.
Seperti jalur zonasi, afirmasi maupun prestasi yang telah dilaksanakan. Tim Liputan, CNN Indonesia.